Sebanyak 38 personel damkar serta 5 unit mobil pemadam dari Dinas Pemadam Kebakaran DKI Jakarta.
Diturunkan untuk melakukan penyemprotan disinfektan di kompleks luar gedung DPR MPR RI, Jakarta Pusat.
Penyemprotan hanya dilakukan di luar kompleks gedung DPR MPR hingga DPD.
Dimulai dari Gedung Kura-Kura, Gedung Nusantara 1 hingga 3, hingga seluruh lingkungan parkir kompleks.
Kepala Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Pusat, Asril Rizal memastikan.
Upaya ini akan dilakukan berkala selama 2 minggu sekali selama masa PSBB transisi DKI Jakarta.
Dan pada pagi hari ini kami melakukan penyemprotan terhadap fasilitas luar yang berada di gedung DPR, MPR, dan DPD ini.
Nanti mungkin bisa kita lakukan atau 2 minggu sekali ya, atau 3 minggu sekali, nanti kita lihat.
Nanti juga kita kerjasama terus dengan sekretariat.
Kepala Biro Pengelolaan Barang Milik Negara DPR RI, Satyanto Priambodo mengatakan,
Bahwa penyemprotan disinfektan juga telah dilakukan oleh tim internal DPR RI di seluruh ruangan sidang dan ruang kerja anggota dewan.
Penyemprotan pun akan terus dilakukan setiap hari sebelum ruangan digunakan untuk rapat.
Pada hari Senin besok itu adalah memasuki masa persidangan Dewan.
Sehingga harapan kami anggota dewan yang bekerja itu mempunyai rasa keyakinan bahwa gedung yang akan dipakai untuk rapat itu sudah dilakukan sterilisasi secara internal oleh kami.
Tatkala akan memulai rapat, mungkin 2 jam, 3 jam sebelumnya, petugas-petugas cleaning service kami siap membantu untuk menyemprot secara manual.
Memasuki masa sidang dan aktifnya kembali kegiatan anggota dewan.
Sejumlah protokol kesehatan mulai diterapkan.
Dalam memberikan rasa aman bagi anggota dewan untuk bekerja.